Sampai di sini dulu ya pelajaran hari ini.
Harus memberikan contoh perbuatan yang mencerminkan kesetiakawanan.
Ya sudah, Ibu pamit dulu ya.
Cek Neneng teh sekarang tambah cantik.
Claudia pengen jadi seperti Ceneneng.
Nanti Claudia mau kerja ke Hongkong, Korea atau Taiwan?
Terus rambutnya dicat.
Dan dandannya juga modern.
Biar bisa segera daftar sama Wak Yoyo.
Belajar yuk.
aku juga ingin beli
Kalau bukan karena Neng Asih.
Kemarin Encep sudah selesai, Kang.
Bagja pasti akan menjual tanahnya.
Ini pendapat mereka.
Berani sekali mereka.
Mampu membayar siapa saja, Kang.
Untuk mencapai tujuannya.
Waalaikumsalam, Kang Aun.
Neng kenalin sama emak sama bapak.
Kenalin teh, ini Kang Aon.
Yang sama-sama Neng kerja di Hongkong.
Kalau ini teh.
Neng mau jalan-jalan sebentar ya.
Mau lihat-lihat suasana sini.
Saya pamit dulu ya.

Suruh berpakaian yang sopan dan rapi.
Bapak kan bapaknya.
Saya tidak berani, Bapak.
Takut si Neneng tersinggung.
Papa juga gak berani.
Takut dia marah.
Itu kan si Neneng ya, Kum.
Kok tukang ojeknya keren, Kum?
Tapi itu bukan tukang ojek.
Masa tukang ojek begitu?
Tadi katanya Neneng, sekarang bukan.
Dengerin dulu, jangan ngomong.
iya tukang dadah itu
Kan tadi saya lihat Kang Dadang.
Akumnya aja yang gak ngerti.
Iya nih, akumnya nih nggak ngerti.
Sekarang kamu gak ngerti ya.
Tapi si Neneng hebat.
Baru 1 tahun di Hongkong.
Dandanannya udah seperti itu modern.
Itu dia, Dang.
Itu bagaimana kalau dilihat sama anak-anak?
Cara berpakaian yang glamor seperti itu.
Banyak duit, pergi sama laki-laki muda.
Coba bagaimana kalau dilihat sama anak anak kita?
Mereka pada pengen seperti itu.
Tapi Aceng suka.
Kamu tuh kenapa sih, Ceng, dari tadi tidak komentar apa-apa?
Lagi malas komentar.
No komen atau belah bloh.
Dari sebelum rok mini lewat juga dia sudah diam.
Kenapa sih, Ceng?
Itu kan harusnya ngelarang.
Masa Om itu kan tahu agama.
Ini teh nggak ada urusannya sama agama.
Ini urusannya sama perut.
Memangnya Wasaum teh berani?
Mau dia diberhentiin kirimannya?
Transferannya diberhentiin mau?
Udahlah, kita mesti bersyukur.
Istri kita berempat itu masih nurut sama kita.
Udah itu aja.
Ceng, semua itu tergantung niatnya, Ceng.
Baik buruk itu tergantung kita.
Bukan tergantung orang lain.
Bukan tergantung kondisi.
Kamu kenapa ngangguk-ngangguk, Doi?
Kalau misalnya istri-istri kita pulang.
Terus dandanannya seperti itu bagaimana?
tuk tuk tuk
Ngapain sih ngobrol yang berat-berat, Dang?
Kan cuma umpama aja, Aceng.
Ya tetap aja jawabnya harus mikir.
Kan itu berat.
Mikirin apa tuh, Ceng?
Nggak tahu ah.
Bilang aja mau cepat-cepat pulang.
Mau ngeliat Bu Guru Yola kan?
Pantesan tidak konsentrasi dia.
Kum, saya duluan ya. Pengennya pulang terus.
Mengawasin Bu Guru Yola tuh bahaya. Assalamualaikum. Kamu juga ya. Udah, pulang deh. Yuk.
Pelajaran hari ini. Besok Denny, Debbie.
Ya? Iya, Bu. Ya sudah, Ibu pamit dulu ya. Ya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.